Jelang penyelenggaraan Kongres hingga Jumat pagi, delegasi peserta Kongres luar biasa terus berdatangan.
Peserta datang dari Sumatera Utara dan luar Provinsi Sumatera Utara.
Kabupaten Deli Serdang pada Jumat pagi.
Setiap peserta diharuskan menjalani protokol kesehatan.
Sejumlah delegasi datang berseragam, di antaranya Dewan Pimpinan Cabang, DPC, dan Dewan Pimpinan Daerah.
Sejumlah tokoh penggerak KLB juga dikabarkan panitia telah datang sejak Kamis malam.
Namun hingga Jumat pagi, panitia belum bersedia menyebut siapa saja tokoh Partai Demokrat yang hadir.
Dalam akun Twitter Andi Arief yang baru diunggah video tentang persiapan kongres.
Sempat terjadi ketegangan antara petugas pengamanan kubu pendukung Kongres dengan penolak Kongres.
Situasi hari ini di tempat KLB Abal-Abal, mereka melakukan persiapan yang signifikan.
Sebelumnya, seperti dikutip dari cnnindonesia.com.
DPD Partai Demokrat Sumatera Utara mengancam akan membubarkan paksa Kongres yang berniat menggulingkan Ketua Umum Agus Yudhoyono.
Sejumlah pengurus inti DPD Partai Demokrat Sumatera Utara pada Kamis malam juga sudah mendatangi kantor Polrestabes Medan.
Pengurus partai meminta polisi mengusut digelarnya kongres yang dinilai mencatut nama Partai Demokrat.
Dari sejumlah nama yang hendak menghadiri KLB, di antaranya mantan kader senior Partai Demokrat.
Marzuki Ali yang fotonya beredar saat berada di Bandara Kuala Namu, Medan, Sumatera Utara.
Tim Liputan CNN Indonesia.